Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mendapat surat keberatan dari penasihat hukum.
Terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi terkait persidangan yang disiarkan secara
Langsung. Penasihat hukum terdakwa Arma Hanis menegaskan protesnya lantaran penyiaran audio.
Yang dinilai tidak adil. Seperti saat audio keterangan saksi Susi yang disiarkan secara
Langsung, sementara keterangan saksi lain dibisukan. Kami tidak keberatan dengan siaran.
Live, tetapi kami temukan bahwa apabila rekan atau saudara jaksa penuntut umum yang menanyakan.
Suaranya diperdengarkan. Akan tetapi apabila tim penasehat hukum yang menanyakan kepada saksi itu.
Suaranya dibisukan, yang mulia. Jadi kami mohon untuk.
Asas peradilan yang berimbang, kami diberikan kesempatan yang sama dan seluas-luasnya oleh.
Majelis Hakim yang mulia. Oke. Hakim kemudian menjelaskan bahwa Pengadilan Negeri Jakarta.
Selatan setiap hari rutin melakukan evaluasi usai persidangan serta melakukan kesepakatan.
Dengan media televisi yang menjadi TV Pool. Dalam kesepakatan itu, TV tidak diperkenankan menayangkan.
Jalannya sidang secara langsung. Menurut hakim, penyiaran audio di luar ruang
Sidang ialah untuk mengakomodasi kepentingan awak media. Kita sudah mengatakan membatasi untuk.
Persidangan ini tidak live. Bahwa kita sudah sampaikan pada rekan-rekan media di sini, bahkan.
Kita sudah menegur, tapi nyatanya masih ada, itu di luar kewenangan kami. Bahwa persidangan disiarkan.
Di sekeliling kantor ini fungsinya adalah untuk kebutuhan para rekan-rekan.
wartawan yang pengen mendengarkan curang sidang tetapi tidak bisa dikonsumsi dengan media media ini
Batasan ruang sidang maka kita siarkan di lingkungan terbatas. Sidang mengundang 13
Saksi. Meski demikian, pada Selasa ini baru 8 saksi yang hadir di persidangan. Puti Fanfudi, Jakarta.